Tapi kalau kamu tidak datang, itu adalah takdirku. Aku akan terus menghitung bintang sampai
Akhirnya kamu mau datang atau bintang.
Itu akan benar-benar menghilang. Astaga, ambulans. Terus, kamu mau apa? Aku nggak mencintai kamu. Aku mencintai wanita.
Lain. Dan dia itu Mita. Kamu jangan buang waktu kamu untuk aku. Karena aku sama sekali nggak pernah.
Cintai kamu. Dan jangan pernah coba kamu hubungi aku lagi. Dulu Arvino, sekarang Wisnu. Awas saja kamu, Mita. Awas kamu, Mita. Awas kamu, Mita. Mbak Di, udah ditunggu makan malam. Eh, ini tuh semua gara-gara kamu tuh. Gara-gara kamu! Aduh, Mbak. Sini. Aduh, aduh, Mbak, Mbak. Aduh, Mbak, tolong, Mbak. Kamu ini sampah. Kamu udah dibuang semua orang. Tapi kenapa
Laki-laki malah milik kamu. Hei, Mbak, sakit, Mbak, aku mohon, Mbak. Dengar, dari Arvino, kemudian sekarang kamu ambil Wisnu. Wisnu malah milik kamu dibanding aku. Oh, Mbak, sakit, Mbak, Mbak, tolong, Mbak, sakit, Mbak. Harusnya mati, tolong mati. Mita! Aduh, Mbak Diandra nyeremin banget.
Kok dia jadi ngamuk-ngamuk ke aku sih? Seumur hidup aku belum pernah ditolak. Gara-gara perempuan satu itu, aku harus ngerasain sakitnya ini. Kenapa aku yang disalahin? Baik aku mati. Tuh kan Mita udah ngalah nggak mau makan di sini. Tapi sekarang mana?
Turun aja enggak. Tahu gitu biar Mita aja yang makan sama-sama kita di sini. Mama bingung sama Papa dan Milo. Kenapa
Menulis mungkin lebih baik.
Dengan begitu, Milo bisa membacanya pelan-pelan dan mengerti.
Mudah-mudahan surat ini bisa menjawab tentang perasaanku sama kamu.
Jantungku berdebar saat ada di dekatmu.
Perasaanku hangat bila mengingatmu.
Aku juga merasa nyaman kalau kamu di sampingku.
Maka aku pikir itulah cinta.
Ya, aku mencintai kamu, Mil.
Ada hal yang harus kamu tahu.
Aku bukan Mita.
Aku bisa menjelaskan semuanya.
Kalau masih tersisa rasa cintamu.
Aku akan menunggumu di teras.
Kalau kamu datang,
Itu artinya kamu memaafkan aku dan menerima aku.
Tapi kalau kamu tidak datang,
Itu adalah takdirku.
Aku akan terus menghitung bintang sampai
Akhirnya kamu mau datang, atau bintang itu akan benar.
Menghilang.
Astaga.

Gimana?
Udah deh.
Jangan.
Yang pikiran yang macem-macem.
Pokoknya Mama berdoa supaya Diandra tidak semakin parah.
Lihat tadi darahnya tuh banyak.
Mama pengen dia semakin parah.
Ya enggak dong.
Makanya pikiran positif supaya Diandra itu nggak kenapa-kenapa.
Udah dong main yuk.
Mbak Diandra kenapa lagi?
Lindungi dan selamatkan dia ya Tuhan.
Jangan sampai dia kenapa-napa.
Mungkin malam ini aku masih sendiri menghitung bintang, Mil.
Karena kamu masih sibuk ngurusin Mbak Diandra.
Atau mungkin kau masih butuh waktu untuk mengerti dan menerima.
Aku masih belum siap untuk berharap banyak.
Tinggal tunggu waktu aja, Mita.
kalau kau nyanyikan tentang apa cinta aku
Lo akan jatuh.
Itu terhempas.

tiap saat yang luar biasa
di saat lu melambung tinggi
lu akan jatuh terlepas
kamu baru pulang ya
Diandra di rumah sakit semalaman.
Gimana keadaan dia, Mil?
Ya, keadaan kakak.
Kondisi kritisnya udah lewat.
Tapi ya meskipun lukanya nggak dalam.
Tapi darahnya masih ngalir terus.
Mel, kamu tuh harus lebih merhatiin Diandra dong.
Ya, dokter juga bilang gitu sih.
Kakak kondisinya lagi nggak stabil.
Nggak hanya menghancurkan orang lain.
Tapi juga dirinya sendiri.
Itu aja udah bahaya banget.
Dan menurut aku ya,
Kayaknya Diandra juga perlu pengobatan psikis.
Untuk mengatasi keadaan-keadaan yang sulit buat dia, Mil.
Dan dukungan keluarga itu sangat penting.
Ya, kamu betul.
Udah deh, aku mandi dulu ya.
Capek di rumah sakit.
Oke, Mel, aku tunggu sini ya.